Lagi ngapain, Bu Ini saya baru checklist semuanya untuk barbecue, already, minuman semuanya, buah-buahan. Ah, it's almost perfect untuk nanti malam.
Seperti biasa kan, persiapannya selalu matang.
Aduh, saya berusaha yang terbaik, Bu, karena kan memang saya tidak mengundang banyak orang. Saya maunya acara ini benar-benar very intimate dan everybody's happy, yang tua, yang muda.
Ya, mbaknya tenang aja. Mbaknya tinggal duduk manis aja. Yang capek juga saya, Mbak, yang rugi juga saya.
Pusing tau gak dengernya.
Ya ampun, Sienna. Aduh, sumpah lu jorok banget.
Ya ampun Sienna, kok lu muntah di mobil sih?
Aduh, Sienna sumpah. Ih, jorok banget sih lo. Ih. Waduh.
Aduh, kenapa sih nggak minta berhenti dulu baru muntah?
Kenapa harus muntah di mobil coba? Ih.
Aduh, sumpah Sienna ini. Aduh, baunya nggak kuat.
Ini gue jadi pengen muntah juga tau gak?
Sumpah jorok banget Sienna. Ih.
Biar Mbak turun aja deh.
Udah muntah di mobil saya.
Mbaknya bawel lagi ngedumel melulu.
Kenapa jadi marah-marahnya sama saya ya?
Ya mbaknya ngedumel terus, pusing saya.
Sienna kenapa sih?
Harusnya lo tuh gak usah ikut, tau gak?
Kan gue udah bilang gak usah ikut.
Jadi ngerepotin kayak gini kan?
Aduh, sumpah bau banget.
Lo mending balik Jakarta aja deh.
Deh, gak usah.
Mending kita lanjutin aja perjalanan ke villa.
Nanti yang ada kalau kita jalan lagi, lo stop lagi untuk muntah.
Nanti muntah lagi, muntah lagi.
Kalau gue balik ke Jakarta, sekalian nanti barang-barang lo gue keluarin ya dari rumah.
Yaudah, yaudah, kita lanjut aja ya.
Pak, kita lanjut aja ya.
Tapi lo janji sama gue, nanti begitu mobil dari jalan, jangan stop-stop lagi untuk muntah.
Yaudah Pak, ayo kita jalan yuk.
Maaf mbak, saya nggak bisa lanjutin perjalanannya.
Mbaknya sampai di sini aja.
Yang penting mobil saya dibersihkan dulu dan nggak apa-apa nggak usah dibayar full.
Ini kan kita belum sampai tujuan.
Atau gini aja deh, begitu sampai tujuan, saya akan bayar lebih, oke?
Lo emang ada uang buat bayar drivernya lebih?
Ya kan di sana ada Mbak Andin, ada orang-orang di sana.
Masa nggak bisa sih buat bayarin doang?
Ini orang ya, bukannya bantuin gue ngeyakinin supirnya buat anterin sampai villa, malah ngomong kayak gitu.
Lo yakin mereka mau ngasih lo uang?
Lo bisa gak sih gak ngomong kayak gini di depan drivernya?
Emang sebenarnya gue gak punya uang sih.
Tapi kan bisa pinjam ke siapa dulu gitu di villa.
Udah hujan, bersin muntah.
Sial banget sih gue hari ini.
Ini mah udah ciri-cirinya orang hamil, kenapa masih nggak mau ngaku juga sih?
Kalau emang nggak mau bersihin nggak apa-apa.
Setelah dari sini lo angkat kaki dari rumah gue.
Iya udah gue bersihin kok.
Udah tenang, udah rapih ya.
Ya makanya lo jangan ngomel-ngomel terus deh.
Capek gue dengernya.
Lagian lo kenapa sih nggak coba untuk cek ke dokter aja biar jelas lo itu kenapa?
Soalnya ini sakit lo ini tuh udah mengarah ke sana.
Ini enak ya mie ya ternyata ya.
Enak kan?
Kenapa Kiki nggak pernah buatin saya waktu saya pulang ya?
Kamu juga gak pernah bantuin saya.
Nanti aku buatnya tiap hari.
Mau cobain kuah nggak?
Enakan mana?
Tapi kamu pasti lebih suka ini.
Pesan apa lagi?
Hah? Pesan apa?
Ini aja belum habis.
Tapi aku seneng deh dengan kamu yang sekarang, Mas.
Kamu gak menjauh sama aku.
Mau ketawa bareng sama aku.
Kalau kemarin-kemarin kan kamu canggung.
Momennya nanti aja kalau berdua.
Ini kan ada orang, enak.
Tapi kan jarang berdua.
Ya, nanti dicari momennya.
Kemarin di kapal juga berduaan.
Tapi kan gak selamat.
Lapar, mau makan nasi nggak biar kenyang?
Kenyang ya.
Masa kenyang segitu aja kenyang.
Eh, tapi kamu mau bikin surat perjanjian nggak?
Kayak aku dulu.
Aku mau bikin surat perjanjian.
Kalau aku akan buat kamu untuk jatuh cinta sama aku, Mas.
Gak usah lah.
Kenapa nggak usah?
Ya kan saya nggak benci kamu, Andin.
Tahu.
Aku cuma isengin kamu aja.
Mau roti itu dong.
Ya, satu ya.
Saya udah kenyang, Andin.
Ini aja belum habis.
Itu kamu belum habis.
Tadi.
Udah kacang hijau.
Sama apa ketan.
Mm-mm.
Udah kebanyakan nanti mubazir.
Nggak kemakan nanti.
aduh enak banget
stew nya udah kulit
Makan. Galak banget sih.
Makan jangan ngeliatin saya terus.
Emang di Bungkasnya ada apa?
Diliatin terus.
Terus untuk barbecue.
Perfect untuk nanti malam.
Seperti biasa kan?
Persiapannya selalu matang.
Saya berusaha yang terbaik, Bu.
Karena kan memang saya tidak mengundang banyak orang.
Saya maunya acara ini benar-benar very intimate.
Then everybody's happy.
Yang tua, yang muda, anak-anak juga.
So I prepare everything.
Insya Allah semuanya happy.
Villanya juga bagus sekali.
Udaranya juga sejuk.
Ya, saya juga bilang.
Kalau misalnya mereka sudah, you know.
Udah bahagia bersama, saya mau tinggal sendiri di sini. Jesse. Yes.
Aku udah cek segala persiapan di dalam.
Semuanya udah siap.
Mungkin ada yang bisa aku bantu lagi.